Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan saat ini ruang instalasi gawat darurat sudah berkurang pasiennya.
Hal ini dipandang bahwa pasien COVID-19 yang baru juga berkurang.
Anies mengungkapkan hal ini saat acara penyerahan tabung oksigen oleh Polda di kawasan Monas, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Ia mengatakan saat ini ada 140 rumah sakit yang menangani pasien COVID-19 di Jakarta.
2 pekan lalu, tingkat keterisian tempat tidur isolasi mencapai 95%.
Namun data terakhir Senin lalu sudah turun menjadi 73%.
Sedang untuk ruang ICU, tingkat keterisian masih 89%.
Namun instalasi gawat darurat mulai kosong.
Hal ini menunjukkan bahwa pasien COVID-19 berjumlah sedikit.
Tapi 73%. Itu sudah lebih rendah daripada pekan-pekan sebelumnya sekitar 95-an persen.
ICU masih di angka 89%.
Nah, tapi IGD, instalasi gawat darurat, kosong.
Artinya pasien baru jumlahnya sedikit.
Dan kalaupun ada pasien baru, tempat tidur untuk rawat inap tersedia.
Jadi itu situasinya saat ini.
Mudah-mudahan nanti ICU berkurang lagi, orangnya pada sembuh, bisa pulang.
Tempat tidur rawat inap juga berkurang karena pada sembuh dan bisa pulang.